Pemberi kontrolnya ya. Oke, saya akan ke pilot, artinya yang memegang tanggung jawab kuasa terhadap pesawat ini adalah pilot Bavie Suneja, pilot Lion Air, jam terbangnya 6.
Setiap pilot itu kan punya spesifikasinya artinya ya Pak, punya jam terbang seberapa banyak dan hanya bisa mungkin si pilot ini bisanya memegang pesawat jenis ini, jenis ini. Iya, type rating.
Kalau untuk ini pilot Bhavya Suneja ini.
Ya, dia type rating kan sudah sejak 2010 sudah pegang Boeing 737 NG ya. Tapi mungkin untuk pegang Max mungkin jam terbangnya ini kan total ya. Max ini kan masih pesawat baru, mungkin baru ratusan jam, tapi tidak masalah karena family type-nya kan kurang lebih sama.
Hanya ini versi.
Lebih baru saja.
Oke, artinya untuk pesawat-pesawat yang baru haruskah ada semacam apa ya, pembelajaran shortcutnya?
Harus ada training untuk pesawat yang jadi setiap pilot itu mempunyai type rating.
Type rating ini adalah jenis pesawat yang dia diizinkan menerbangkan.
Sama-sama Boeing 737 yang klasik dulu 300, 400, 500 akan pindah ke NG.
Yang 800, 900 itu harus ikut training lagi.
Karena ada perbedaan-perbedaan sistem, mungkin perilaku pesawatnya berbeda dan sebagainya.
Dan terutama adalah untuk menyesuaikan apabila terjadi emergency, response time-nya bagaimana.
Itu sebabnya semua pilot komersial setiap 6 bulan itu harus menjalani pemeriksaan kesehatan dan juga uji simulator.
Uji simulator ini untuk memastikan.

Seorang pilot ketika menghadapi krisis, apa yang dia lakukan?
Itu ada manualnya kan, jadi sequence-nya, urut-urutannya harus benar.
Kemudian juga waktunya harus juga memenuhi standar.
Semuanya memungkinkan, kita tidak bisa menutup kemungkinan.
Tapi pada saat sekarang ini tidak bijak kita kemudian apakah ini pasti technical.
Oke, sambil kita melihat nanti bagaimana perkembangan terkait dengan penyebab, identifikasi.
Kemudian juga dengan permasalahan yang sebegitu banyak terjadi pada maskapai Lion Air.
Evaluasi sudah diberikan, sanksi tidak hanya satu, berkali-kali, mungkin lebih dari puluhan kali sudah diberikan.
Selanjutnya what's next-nya menurut Anda?
Ya, tentunya ini merupakan, saya yakin akan masuk dalam sejarah Indonesia salah satu kecelakaan yang korbannya banyak.
Dan Boeing 737 MAX 8 pertama.
Pertama, setahu saya ini Max 8 pertama yang mengalami kecelakaan.
Tentunya ini mendesak semua pihak ya, baik itu airline maupun dari Kementerian Perhubungan sendiri untuk review.
Apa yang harus diperbaiki.
Tujuannya kembali lagi bukan memberi sanksi.
Jangan kita melakukan sesuatu itu untuk menjatuhkan sanksi.
Tapi mencegah bagaimana supaya tidak terjadi lagi.
Kalau dalam pencegahan itu termasuk harus ada sanksi dan sebagainya.
Ya, itu merupakan bagian dari pembinaan.
Tapi jangan sifatnya itu harus ada yang kami hukum.
Tapi dengan melihat apa yang terjadi hari ini, haruskah ada sanksi?
Tidak akan berani meloncat.
Kita harus cari tahu dulu sebetulnya apa yang terjadi dengan pesawat ini.
Baik, terima kasih Pak Alvin sudah bergabung dengan Breaking News CNN Indonesia malam hari ini.